Jas hujan itu dari mantan lo.
Kenapa sih, Man?
Kenapa di saat kayak gini?
Di saat bokap gue lagi berjuang melawan penyakitnya.
Lo malah nambahin penderitaan gue.
Emang bukannya harus dilupain ya?
Ya, bukannya bagus ya, Man.
Jas hujan yang lama kemarin tuh kebuang.
Jadi kan lo juga bisa lupain mantan lo.
Mantan apaan sih?
Dia masih cewek gue.
Dan hubungan gue sama dia baik-baik aja.
Dan akan terus baik-baik aja.
Dan satu lagi ya, Nat.
Kenapa gue bisa marah sama lo saat lo ilangin jas hujan gue?
Jauh lebih berharga daripada jas hujan yang lo kasih sekarang ini.
Man, gue minta maaf banget, Man.
Gue gak tahu kalau.
Sama dia masih jadian.
Karena yang gue tahu.
Dari temen lo lagi patah hati.
Yang pasti dia pakai mobil warna hitam.
Dan dia bilang ke gue.
Kalau lo lagi patah hati karena lo dicampakin sama cewek lo yang di Romania.
udah lah nan

Udah lah, Nan.
Lebih baik sekarang lo simpen jas hujan ini.
Kalau lu bisa balikin jas hujan yang lo hilangin itu.
Gak mau bikin pacar gue sedih.
Gara gue gak bisa jaga pemberiannya.
Cewek gue nunggu.
Buna Diminata, Jakarta.
Salah. Selamat pagi, Jakarta.

jangan lupa subscribe channel ini

jangan lupa like
Dan jas hujan yang dipakai cewek itu.
Bener jas hujan dari gue buat Roman.
Jas hujan yang lama itu.
Udah jelek banget ya.
Emang sepatutnya dibuang nggak sih?
Emang bukannya harus dilupain ya?
Dan Roman bilang ke cewek itu.
Kalau gue ini mantannya.
Bukannya bagus ya.
Jas hujan yang lama kemarin tuh kebuang.
Jadi kan lo juga bisa lupain mantan lo.
Gue, Man.
Libur hari paling enak pantai.
Hah, ke pantai, ngapain ke pantai?
Lu mau berjemur, ha?
Biar tambah eksotis kulit lo.
Kau menghina jangan.
udah sih berantem mulu gak ntar pasal lo ya
Ntar pelan-pelan jalannya.
Kita lihat, siapa tahu ada tempat nongkrong yang enak kan?
Ini bukannya arah Karin rumah kah?
Oh, apa jangan-jangan lo mau ngapel si Karin lo ya?
Ini kan nanti juga tembus-tembus Cafe Diandra bisa.
Oh iya, percaya, percaya.

Saya nggak lama deh munculnya. Kenapa?
Ini lama banget.
Bisa telat dong ke siaran.
Udah lama kita gak ketemu, makin cantik kok ya.
Mau kerja, mau siaran.
Inilah yang abang suka dari kau.
Udah cantik, rajin kerja, bikin abang makin sayang.
Iya, makasih ya buat pujian lo ya.
Terus ngapain abang gunanya di sini?
Ya di sini abang buat nganter kau.
Nah, kebetulan abang ada yang
Udah, jangan lama-lama mikirnya, nanti abang diambil orang.
Ih, pede banget sih lo.
Nih, pokoknya gue minta diantar ke Radio As FM sekarang. Tapi lo harus cepet.
Pokoknya ke mana pun kau mau, abang akan antar.
Nanti kau jatuh. Udah?
Awas kalau gue jatuh, gue jitak nanti.
Iya, bawel banget sih.
Iya, nggak sengaja.
Eh, itu Martin kah?
Taruh deh, tapi dia ngapain sama Karin di situ?
Ah, dia mau ke cafe Diandra juga dia.
Ya enggak, paling mereka ya.
Nggak sengaja ketemu, positive thinking aja.
Jadi ini alasan dia nolak gue.
Kayak bilang bokapnya jahat lah segala.
Cewek muna tau gak?
Enggak, paling ya positive thinking aja dia mungkin nggak sengaja.
Diandra tidak bisa lewat sini, lewat samping mu.
Gue gak akan lepasin tangan lo.
Gue gak akan lepasin sebelum lu jawab pertanyaan gue.
Apa ini ada hubungannya sama bokap lo?
Lan, jawab dong, Lan, lu kenapa?
Ini bukan tentang bokap gue.
Gue salah apa, Lan?
Udah deh, mendingan lo pulang aja sana.
Kok gue jadi disuruh pulang sih ini?
Udah deh, mendingan sekarang lo pulang aja.
Gue salah apa sih sama lo?
Jawab dong pertanyaan gue.
Jawab pertanyaan gue.
Lo jangan bikin gue pusing dong.
Lo tuh seneng banget ya bikin gue merasa bersalah sama lo.
Jadi lo sadar.
Lo itu bersalah.
Karena lo udah minjemin jas hujan.
Dari gue ke cewek lain.
Kalau jas hujan itu dari mama.
Lu.
Kenapa sih, Man?
Kenapa di saat kayak gini?
Di saat muka
Gue lagi berjuang melawan penyakitnya.
Jangan-jangan.
Itu pacarnya.
Roman lagi. Maafin gue.
Lan. Gue udah salah. Gue udah pinjemin jas hujan pemberian lo.
Itu ke Nadine. Gue salah. Tapi Lan,
Lu dengerin dulu.
Nadine itu orang yang udah bantuin gue dapet kerjaan meliput di Turki.
Supaya gue bisa ke Rumania untuk ketemu sama lo.
Hujan deras banget, Lan.
Dan Nadine harus pulang karena ada urusan.
Gue pun gak tega.
Dan akhirnya gue pinjemin jas hujan pemberian lo itu ke dia.
Tapi jujur, Lan.
Kalau di saat itu ada payung.
Pasti yang gue pinjemin ke dia itu adalah payung itu.
Bukan jas hujan pemberian lo.
Dan ternyata gak disangka-sangka.
Dia nggak sengaja.
Dan hari ini.
Dia datang ketemu sama gue.
Dia mau gantiin jas hujan yang hilang itu.
Dengan yang baru.